Akhirnya kalian datang juga.
Selamat malam, Putri.
Om senang sekali.
Kamu mau memenuhi undangan Om untuk makan malam bareng di sini.
Papa tadi udah pesenin makanan untuk kamu.
Sama untuk Putri.
Makanannya udah siap di meja.
sama untuk putri
sama untuk putri
Nanti habis makan malam.
Kebetulan ada teman papa baru pulang dari luar negeri.
Dia bawain teh enak banget.
Ada teh chamomile juga.
Ya udah, boleh, Pak.
Ternyata teh diabetes papa habis.
Jadi kalau boleh kamu tolong ke bawah sebentar.
Ke minimarket ya.
Beliin teh diabetes papa.
Papa nyuruh aku beli gula ke bawah.
Bukan karena dia punya niat mau ngelakuin sesuatu ke Putri.
Kenapa pangeran jadi curiga gitu sama papanya?
Gue jadi ikutan parno.
Tapi gak mungkin juga kan.
Gue minta ikut pangeran ke minimarket.
gimana aja gue gak sopan artinya
Ya udah, nggak apa-apa, Pa.
Putri usus goreng.
Kamu gak apa-apa kan?
Kalau aku tinggalin bentar.
Aku mau beli gula sebentar di bawah.
Ikut bareng aja sama aku ya.
Kasian Putri kalau harus turun naik ke bawah.
Mendingan dia di sini aja.
Papa bisa temenin dia.
Iya sih, Pak, tapi.
Karena aku juga gak enak kalau ninggalin Putri sendirian.
Tadi aku udah janji kalau aku akan terus nemenin dia, ya kan?
Lagian bener kata Om Alex.
Ya udah, Pa.
Aku titip Putri ya.
Kamu tenang aja.
Papa jagain Putri.
Terima kasih, Pak.
Jadi kedatangan saya ke sini tujuannya mau minta maaf, Om.
Sama perbuatan saya yang kemarin, Om.
Jangan sampai kamu menyakiti Citra.
Apalagi sampai buat dia menangis.
Kalau saya melihat ada setetes air mata yang mengalir di pipinya karena kamu.
Maka rambut kamu akan saya gundulin.
Biar kamu tuh gak bisa ngecat rambut yang aneh-aneh lagi.
Saya janji saya gak bakal nyakitin Citra, Om.
Saya juga janji gak bakal sampai bikin Citra nangis, Om.
Dan saya juga janji sama Om, saya bakal nunjukin keseriusan saya sama Citra.
Dan layak jadi mantu Om.
Sekali lagi makasih, Om.
Sumpah gue seneng banget, gue lega banget.
Sumpah gue berasa pengen bikin tumpeng di rumah lu buat ngerayainnya.
Kamu jangan senang dulu.
Ini masih masa percobaan buat kamu.
Saya mau lihat kamu layak atau enggak menjadi calon menantu saya.
Saya akan berikan kamu waktu 2 bulan.
Untuk masa percobaan.
Di dalam waktu 2 bulan itu,
Kamu akan saya evaluasi.
Layak atau enggaknya menjadi calon suaminya Citra.
Udah kayak penerimaan karyawan baru aja, Om.
Jadi kamu keberatan?
Oh, enggak Om, saya nggak keberatan, saya dengan senang hati.
Apa yang Om mau, saya bakal rela dievaluasi sama Om.
Dan saya juga bakal tunjukin kalau saya ini serius sama Citra.
Dan layak buat jadi mantu Om.
Dan satu lagi.
Paling lama setengah jam lagi.
Kamu harus pulang ya.
Cepet amat, Om, setengah jam.
Bye.
Apa sih lu?
Udah berasa kayak mau jadi karyawan teladan aja nih gue.
Perasaan bokap nyokap gue aja gak gini-gini amat ya sama gue.
Bukannya Citra yang mukanya lempeng ternyata gahar juga.
Atta nggak tahu aja kalau dia lagi dikerjain sama bokap gue.
Ngapa lu senyum-senyum?
Kenapa lo panikan?
Gak panik, gue seneng, udah baikan.
Masih ada percobaan dua.
Tapi kok perasaan gue gak enak ya ninggalin Putri sendirian sama papa.
Apa mendingan gue balik ke atas?
Tas.
Gue ajak Putri bareng ke minimarket.
Ya, jadi Papa akan berusaha sekarang ini.
Bagaimana caranya untuk bisa memperbaiki hubungan papa dengan Putri.
Supaya kamu bisa balik lagi ke papa dan hubungan kita bisa baik seperti dulu lagi.
Tapi enggak, jangan.
Gue gak boleh negative thinking sama papa.
Kamu apa benar-benar mencintai pangeran?
Kamu tahu nggak seperti apa sih situasi hubungan kamu sekarang sama pangeran?
Pangeran dan kamu itu sangat jauh berbeda.
Orang yang lihat aja pasti langsung tahu.
Kalau kalian itu sebenarnya nggak pantas untuk bersama.
Mungkin selama ini kamu nggak sadar.
Kalau kamu sebenarnya udah membuat orang yang kamu cintai itu menderita.